Selamat malam, kita sudah memasuki puncak tahun politik.
Persaingan antara dua kubu yang bertarung di Pilpres pun kian terasa.
Beragam strategi dipakai oleh masing-masing kubu dalam memenangkan opini dan merangkul dukungan.
Tak hanya sebatas isi, faktor figur ternyata sangat diperhitungkan.
Jelang Pilpres 2019, kampanye tak lagi hanya menjadi panggung bagi elit partai.
Sejumlah nama baru muncul sebagai penggiring opini.
Bahkan ada yang bukan dari partai politik.
Para influencer politik adalah amunisi di era politik terkini.
Kami akan mengulasnya malam ini.
Kita harus akhiri politik kebohongan, politik yang merasa benar sendiri. Banyak elit-elitnya itu, banyak lagaknya dan banyak nipunya. Tambah pinter bohong, tambah pinter nyuri. Influencer ketika menjadi istilah yang populer.
Bagaimana kinerja dan efektivitasnya dalam memenangkan opini dan merangkul calon?
Pemilih? Kami akan membahasnya dengan narasumber yang sudah hadir di studio.
Malam ini. Gamal Albinsaid, juru bicara Badan Pemenangan Nasional.
Prabowo Sandiaga yang sebelumnya dikenal sebagai dokter, inovator kesehatan.
Hingga social entrepreneur. Dan
Samara Amani.
Dari Partai Solidaritas Indonesia yang juga masuk menjadi bagian dari tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf.
Ada Pinky Triputra, Akademisi Komunikasi Politik Universitas Indonesia, dan Riko Marbun,
Direktur Eksekutif Media Survei Nasional atau Median.
Selamat malam bapak-bapak, ibu.
Saya mau ke Samara sama Dr. Gamal terlebih dahulu.
Ini kan kalau kita lihat di Twitter atau di sosial media secara umum.
Kayaknya bersaut-sautan tuh kayaknya serius sekali dan kita orang awam melihat dari luar tuh kayaknya benar-benar apa namanya mendarah daging.
Sebenarnya sih perdebatan di media sosial atau perdebatan mungkin di televisi ya.
Selama menurut kami semua itu berdasarkan data, berdasarkan fakta, substansi.
Artinya kita berdebat soal program, soal isu, saya kira sih nggak ada masalah ya Bang Alvito.
Memang menjadi masalah ketika perdebatan itu kemudian.
Memasuki ranah personal atau perdebatan memasuki hal-hal yang tidak relevan atau membahas sesuatu yang sifatnya sara.
Kemudian itu menjadi panas dan dapat menimbulkan gesekan di masyarakat. Apalagi kalau misalnya dimainkan adalah politik kebohongan.
Tapi menurut saya perdebatan itu dan perbedaan itu memperkaya kita dan memperkaya diskursus kita selama yang kita bahas adalah substansi.
Biasanya yang sering muncul?
Ya ada substansi, ya saya nggak pungkiri ya, saya menikmati sekali berdebat dengan teman-teman muda.
Seperti Mas Gamal atau misalnya Bang Faldo, dan kita bicara banyak soal substansi di sana.
Tapi juga nggak bisa dipungkiri bahwa juga ada.
Misalnya tokoh-tokoh atau politisi-politisi yang berbicara tanpa data, berbicara tanpa fakta gitu.
Dan itu menurut saya membangkitkan amarah publik dan akhirnya membuat kita berdebat terkait isu-isu yang nggak penting.
Misalnya kalau misalnya kita harus repot-repot misalnya klarifikasi misalnya soal kasus seperti RSCM itu.
Itu kan akhirnya membawa perdebatan kita bergeser dari isu yang substantif.
Misalnya bagaimana tentang menciptakan lapangan kerja, bagaimana cara memperbaiki pelayanan kesehatan kita.
Menjadi tentang klarifikasi soal misalnya soal cuci darah dan lain sebagainya.
Dan itu.
Benar nggak sih ini kan Anda juga di dunia kesehatan itu kita bicara soal itu dulu deh, kita bicara soal itu dulu baru kemudian.
Benar nggak sih yang ditemukan itu, benar nggak? Pak Hasim bilang begitu, benar nggak sih?
Ya, jadi sebetulnya secara prinsipal itu kalau kita cuci darah kan ada mesin, ada tabung dialisis, ada selang.
Nah, tabungnya atau yang mungkin dikenal masyarakat umum sebagai ginjal buatan, itu memang di reuse.
Dan ada idealnya itu sebenarnya 7 kali.
Dari laporan ya dari organisasi profesi di bidang terkait itu juga menyatakan bahwa memang di Indonesia penggunaannya reuse-nya itu lebih.
Lebih dari 16 kali, bahkan 27 ribu di tahun 2017.
Artinya konteks substansi yang disampaikan itu pertama adalah soal terkait tata kelola BPJS yang memang perlu kita perbaiki.
Nah, dalam konteks itu rumah sakit ya A, B, C itu anggarannya beda.
Padahal dari BPJS ya, padahal kebutuhan mereka bahan habis pakai kan kurang lebih sama.
Ya, nah sehingga kalau kita kembali ke sana itu kita memahami substansi utamanya adalah pada konteks tabungnya ya.
Jadi bukan pada konteks selang.
Sehingga memang kita harus kembali ke substansi yang seperti tadi Samara sampaikan, bahwa kita perlu memperbaiki tata kelola BPJS sehingga tidak ada efisiensi mungkin ataupun defisit yang terjadi.
Tapi dalam konteks ini kita berusaha mengarah ke sana.
Jadi melihat konteks ini pada tata kelola BPJS, defisit BPJS, efisiensi yang tidak pada tempatnya yang itu memang perlu kita perbaiki.

Cuman kita harapannya tidak melebihi dari angka ideal ya yang disepakati.
Sama tanggapi dulu.
Ya, saya pikir kadang apa yang disampaikan oleh jubir dan apa yang disampaikan Pak Prabowo seperti ada gap gitu.
Kalau misalnya saya sih melihat mungkin seorang sosok seperti Mas Gamal atau misalnya teman-teman muda yang lainnya mencoba berbicara berdasarkan data dan fakta.
Tapi kadang-kadang kita lihat justru kandidat itu yang berbicara.
Yang tidak sesuai dengan fakta gitu ya.
Pak Prabowo bilang sampai reuse itu 40 kali gitu.
Dan akhirnya itu dibantah oleh RSCM gitu kan.
Nah, artinya sebenarnya ini kan ada tuduhan yang tidak berdasar, yang tidak memiliki basis data yang valid begitu.
Artinya kalau kita bicara data harus spesifik angkanya gitu.
Jangan sampai kita bicara angka yang tidak jelas dari mana dasarnya dan kemudian itu disampaikan kepada publik.
Dan akhirnya lagi-lagi membangkitkan amarah publik.
Mas Gamal punya desain nggak sih?
Ini kan teman-teman ini kan berdua adalah tokoh-tokoh yang termasuk aktif.
Dalam ranah sosial media ya.
Dan apakah memang kepalanya tuh isinya bagaimana saya harus menyerang dan kemudian mencari kelemahan gitu misalnya?
Ya, jadi begini.
Pertama, media sosial ini kan memang tren baru di dunia politik.
Dan kita melihat memang ada animo positif ya.
Artinya 132 juta masyarakat Indonesia akses internet.

Dan sekitar 54 juta pakai Instagram.
Itu data Januari dari We Are Social ya dan Hootsuite.
Artinya tren itu menjadi sebuah, artinya revolusi digital.
Ini mengubah kebiasaan kita, perilaku kita, budaya kita.
Termasuk mempengaruhi sisi politik.
Dan saya pikir ini sesuatu yang positif.
Karena contoh seperti di Amerika ya.
Kita lihat waktu itu kan Donald Trump menyampaikan ya.
Bolehlah Hillary Clinton menguasai media mainstream ya.
Artinya media konvensional seperti televisi, media massa.
Tetapi saya akan menguasai media sosial.
Nah, akhirnya kan di sana terlihat bagaimana media sosial berdampak besar.
Nah, tidak kita pungkiri.
Hari-hari ini kita menjumpai dan menyayangkan sebetulnya.
Banyak mungkin kita lihat kadang-kadang ada media cetak atau media televisi.
Yang mereka tidak bisa menjaga independensi.
Menjaga komitmen sebagai pilar keempat demokrasi.
Dan di situlah media sosial itu hadir.
Untuk memberikan sebuah potret sebenarnya dari sebuah realitas.
Nah, di sinilah influencer memberikan sebuah peran.
Artinya dalam konteks ini influencer itu saya melihat dia mampu memberikan pengaruh ya.
Kepada basisnya untuk bisa berubah mungkin pilihan politik.
Atau mempengaruhi orang-orang yang belum memiliki pilihan politik.
Tapi bagi kami begini, Mas Alvito.
Kawan-kawannya termasuk Samara nggak?
Ya, kalau saya tidak bisa mewakili beliau ya.
Mewakili tim pemenangan kami.
Ini bukan sekedar soal.
Jadi tugas kami itu bukan hanya memenangkan pilpres.
Tetapi kami juga punya tugas untuk menginspirasi generasi muda.
Untuk bagaimana berpolitik dengan santun.
Bermartabat dan juga dengan bijak.
Sehingga di dalam konteks itu kami menjaga betul.
Bagaimana dalam konteks menggunakan media sosial.
Betul-betul berbasis data.
Sehingga bisa mengedukasi masyarakat.
Dan tidak menggunakan sebuah diksi-diksi yang memecah belah.
Itu kan menyampaikan ternyata banyak isu-isu yang muncul ya.
Yang kita lihat tambang Boyolali dan lain sebagainya.
Itu ternyata dilahirkan dari akun-akun bot.
Yang kemudian dilempar ke media sosial.
Lalu diamplifikasi oleh influencer.
Sehingga sampai kepada publik.
Nah, di sana kan influencer memainkan sebuah peran.
Ketika memainkan sebuah isu dalam konteks untuk.
Mendiskreditkan salah satu calon.
Atau mungkin memecah belah ya.
Persatuan yang selama ini hangat di antara kita.
Jadi komitmen kami satu.
Influencer betul-betul memberikan sebuah pesan positif.
Dan mempersatukan kita.
Walaupun itu tidak.
Tidak seperti itu kesan yang saya tangkap, tapi oke.
Tapi boleh dicek semua media sosial saya.
Bisa dicek satu persatu.
Saya menjaga dari sebuah kritik yang tanpa data. Ya.
Saya selalu berbasis data.
Dan selalu menyampaikan narasi yang mempersatukan.
Sekali lagi saya tidak menunjuk ke Mas Gamal.
Tapi secara umum influencer tuh kesannya kayak.
Cari ramenya supaya kemudian.
Amplifikasi dari bot itu juga diangkat ke media mainstream.
Kalau Samara?
Desainnya kayak gimana?
Hari-hari itu kayak gimana apa?
Yang kira-kira akan memenangkan Pak Jokowi.
Sebenarnya sih kalau misalnya.
Kami semua di tim kampanye nasional.
kita udah dapat instruksi yang jelas banget ya
Dari Pak Jokowi sejak.
Pertemuan terakhir di Bogor.
dua puluh oktober lalu
Pokoknya influencer fokus pada.
Kampanye positif dan kampanye pencapaian kinerja.
Saya nggak mau influencer itu sampai.
Kampanye yang mendiskreditkan lawan.
Dengan cara menyerang secara personal.
Atau membuat kebohongan atau fitnah.
Jadi itu yang sekarang kami lakukan.
Saya dan teman-teman semua di tim kampanye nasional.
Kami punya komitmen.
Bahwa isu-isu yang tidak boleh dimainkan misalnya adalah.
Isu SARA itu kami tidak pernah mencoba untuk bermain isu SARA.
Dan kedua juga yang tidak kalah penting adalah.
Kami tidak ingin membuat isu kebohongan apa pun.
Dan yang ketiga adalah kami fokus pada pencapaian kinerja.
Itulah kenapa sebenarnya yang selama ini kami sering sampaikan.
Adalah misalnya pencapaian soal infrastruktur.
Pencapaian soal Kartu Indonesia Pintar.
Kartu Indonesia Sehat.
Dan lain sebagainya gitu.
Jadi fokus kami di situ.
Dan kami tidak ingin berbicara hal hal yang tidak substansial.
Karena bagi kami itu sayang sekali ya.
Pemilu ini kan 5 tahun sekali.
Pilpres ini kan momentum besar.
Apalagi ini pemilu serentak.
Kalau sampai dalam pemilu serentak seperti ini.
Di mana mata rakyat Indonesia semua tertuju pada satu momentum ini.
Satu perhelatan ini.
Kita hanya bicara hal-hal yang sifatnya pada permukaan.
Tidak bicara hal yang substansial.
akhirnya masyarakat indonesia nantinya tidak akan mendapatkan edukasi politik yang baik
Jadi fokus kami bukan hanya sekedar memenangkan pertarungan.
Atau meraih suara secara elektoral.
Memberikan edukasi politik yang baik bagi rakyat Indonesia.
Kita bisa ingatlah tahun 2000.
Yang begini-begini belum terlalu besar begitu ya.
Belum terlalu besar.
Tapi di 2019 ini gede banget.
Mas Pingki, dulu waktu kita belajar komunikasi 3.0 barangkali ya.
Kita kenal istilah spin doctor.
Orang yang kesannya pandits gitu.
Apa namanya, pakar, expert.
Membawa misi tertentu untuk mendiskreditkan atau memenangkan satu pihak, satu isu dan lain sebagainya.
Sekarang itu mungkin bergeser jadi influencer.
Apakah sejauh ini dari kacamata ilmiah.
Mereka ini positif untuk kemudian bisa menjadi agen messenger lah ya.
Penyampai pesan dan lain sebagainya.
Mungkin media sosial sekarang udah jadi ruang publik yang baru gitu ya.
Ruang publik digital.
Dan ini membuka kebebasan orang siapa pun.
Untuk memanfaatkan media sosial ini dengan caranya sendiri.
Ini kadang-kadang menjadi macam-macam.
Jadi sekarang yang kita alami sekarang adalah kepenuhan informasi gitu.
Informasi overload gitu kan.
Oleh karena kita buka media sosial di mana pun gitu.
Kita sampai nggak tahu persis nih.
Nah, itu konsekuensi sebetulnya dari.
Dari karakteristik media sosial yang anonimitas itu.
Itu bisa mungkin seperti itu.
Nah, sekarang kita ditawari atau diberikan sebuah istilah baru, influencer.
Nah, influencer ini mirip-mirip sebetulnya dengan spin doctor itu.
Saya kira kalau memang tujuan.
Kalau memang dalam setiap kubu ini tujuannya adalah mulia gitu kan.
Itu saya kira bagus.
Itu yang justru dituntut oleh publik.
Gitu, bagaimana memanfaatkan media publik ini, media sosial ini sebagai sebuah media melontarkan program-program apa pun politik gitu ya.
Dengan santun dan sebagainya, itu yang ditunggu sebetulnya.
Saya kira itu tergantung dari bagaimana si influencer ini sebetulnya.
Tapi kan semua influencer itu kan punya kepala masing-masing ya.
Punya kepala masing-masing.
mereka gak bisa
itu yang gak bisa dikontrol
Itu yang nggak bisa dikontrol.
tergantung dari yang gak bisa dikontrol
Tergantung influencernya siapa sekarang.
Dan saya kira tidak setiap pesohor atau prominent person itu bisa jadi influencer.
Karena belum tentu bisa.
Mereka menginvasi dia.
Mempengaruhi atau memberikan pesan-pesan yang bisa mengubah gitu kan pikiran.
Atau nggak cukup kuat mental.
Karena dibutuhkan kekuatan mental sekeras baja gitu kan untuk bisa jadi influencer.
Influencer itu kalau menurut saya gitu kan.
Itu bisa disebut influencer kalau memang efektif.
Kalau perannya efektif.
Tapi kalau sebelum dia menunjukkan kemampuan kompetensi untuk merubah orang.
Dia bukan influencer.
Walaupun dia disebut influencer.
Ukuran efektifnya apa?
Paling tidak dia mampu untuk mencerahkan.
Jadi informasi masuk gitu.
Orang ngerti tentang apa yang disampaikan.
Dalam batas-batas tertentu.
Tapi kan dalam politik kan mobilisasi voter itu kan sampai kepada.
Behavior, tingkah laku.
Jadi dorongannya sampai sana.
Nah, itu kan susah.
Influencer belum tentu bisa sampai ke tahap yang ketiga.
Untuk pada tahap kognisi saja mungkin bisa.
Bisa memberi penjelasan tentang apa informasi politik yang diberikan oleh masing-masing.
Tapi belum tentu untuk mengubah sikap positif misalnya.
Apalagi sampai orang mau milih.
Itu masih belum terbukti ya?
Saya ke Bung Riko deh.
Bang Riko ini melakukan penelitian, melakukan survei.
Salah satunya adalah bagaimana penggunaan sosial media ya.
Apa yang menarik yang bisa didapat dari situ?
Jadi sebenarnya apa yang cara kita melakukan diskusi sekarang ini.
Itu sebenarnya menunjukkan juga apa terbaca juga dalam survei.
Contohnya tadi saya perhatikan ini.
Debat antara apa namanya Mas Jamal sama Mbak Samara ini kan keras sekali ya.
Kalau kita melihat di data survei.
Sebenarnya itu juga sangat tergambar di data kita.
Jadi kalau kita melakukan cross tabulasi.
Melihat tingkat pilihan terhadap kandidat ya.
Baik itu Pak Jokowi maupun Prabowo.
Itu bisa kita lihat di struktur demografi usia yang semakin muda.
Itu pembelahannya, bahkan persaingan itu sangat ketat.
Jadi kalau misalnya saya bacakan di sini ya.
Nah, misalnya di usia 20 sampai 29 tahun.
Untuk 30 sampai 39 tahun ini berbalik.
Itu selisihnya cuma 8%.
Tapi kalau kita melihat struktur demografi yang di atas 40 tahun, 50 tahun.
Nah itu gapnya agak gede. Gitu.
Satunya lebih unggul.
Bahkan itu double digit ya.
Keunggulannya itu di atas di atas.
Ini kita berasumsi bahwa orang-orang tua nggak main sosial media.
Nah, maksud saya di dalam konteks ini.
Makanya bisa kita melihat kehebohan para influencer yang ada di sosial media itu.
Itu sebenarnya tercermin di angka itu.
Memang mereka itu apa namanya?
Satu, mereka berpikir bahwa seperti kita dengar dari apa namanya kedua jurubicara ini.
Bahwa mereka punya idealisme masing-masing.
Dan mereka fight dengan sarana yang mereka miliki.
Tetapi ada juga yang perlu diingat.
Yang perlu diingat itu begini.
Penggunaan media sosial di Indonesia itu berbeda dengan penggunaan media sosial di luar negeri.
Baik dari sisi kuantitinya maupun kualitinya juga.
Dari sisi kuantiti misalnya.
Itu penggunaan social media.
Anggaplah yang paling populer itu adalah Facebook misalnya.
Yang itu diisi oleh media konvensional.
Di situ makanya masih tetap butuh itu ada CNN.
Ada media apa saluran televisi yang lain.
Begitu juga dengan koran, radio, dan lain sebagainya.
Itu yang pertama.
Yang kedua, cara orang Indonesia mengkonsumsi informasi politik di Indonesia itu juga beda.
Dengan di luar.
Jadi kalau di luar negeri, kalau di Amerika misalnya, itu mereka mencari secara aktif informasi politik lewat Facebook.
Makanya itu gonjang-ganjing Rusia versus Amerika yang dikirimin apa namanya bahasa apa?
Fake news atau macam macam lah itu ya.
Itu bisa termakan betul.
Karena memang mereka itu secara aktif mencari itu.
Nah, mungkin di 2019 ini ada tren peningkatan.
Tapi akan kita melihat mungkin peaknya itu nanti di 2024 ya.
Itu lebih matang lagi.
Nah, jadi itu yang mungkin perlu kita apa namanya perlu kita lihat.
Kalau dari sisi efektivitasnya, menurut saya ini sangat efektif.
Karena ada pergeseran teknologi yang itu disebut Pak Pingki tadi sebagai ada ruang publik yang baru.
Kan dulu ini nggak ada begitu ya.
Atau kita bisa ingatlah tahun 2014 yang begini-begini belum terlalu besar begitu ya.
Belum terlalu besar.
Tapi di 2019 ini gede banget.
Mungkin nanti akan meledak lagi, akan explode ya. 2029.

Jadi ada ruang publik yang baru.
Kemudian ini ada generasi yang baru juga yang tumbuh.
Yang sering dibicarakan oleh apa namanya jurubicara ini.
Itu sebagai generasi milenial itu.
Yang mereka bisa menjadi produsen.
Menjadi produsen berita, produsen opini.
Saling memperdebatkan satu sama lain.
Nah, sehingga apa namanya situasi ini kalau kita mau ambil contoh ya.
Kandidat pilpres ini mungkin seperti.
Kalau kita bayangkan dia ini seperti mobil lah.
Mobil fiturnya boleh macam-macam.
Tetapi tetap saja ini harus ada yang jual kan.
Yang jual inilah salah satunya mesinnya sekarang itu.
Itu yang namanya influencer begitu ya.
Kalau dulu mungkin ya mungkin ada salesperson yang datang ke rumah-rumah.
Kemudian ada iklan lewat TV.
Ada yang datang bicara di pusat-pusat perbelanjaan.
Nah, sekarang ini dengan
Itulah yang namanya influencer.
Dan kalau kandidat tidak pakai itu.
Ya pasti kalah nanti.
Penelitian mengatakan ya dari We Are Social itu.
Anak muda sekarang ya, masyarakat Indonesia itu menghabiskan 3 jam 23 menit buat bermedia sosial.
Jam 45 menit untuk menyaksikan televisi.
Itu dikatakan tadi punya misi ya.
Tapi kan influencer juga punya subjektivitas gitu ya.
Sampai sejauh mana kemudian komen.
Itu mengganggu dan kemudian.
Menghilangkan semangat.
Untuk misi.
War lah yang nggak karu.
kita mau datang
Belah pihak. Ini sebenarnya.
Ngomongin misi apa ngomongin apa sih sebenarnya?
Jadi pertama tadi.
Saya ambil contoh di Amerika ya.
Ada satu penelitian dari Greg itu mengatakan.
Pembawa acaranya itu mampu.
Memberikan dampak elektoral.
1 juta kepada.
Barack Obama. Itu kan contoh ya.
Jadi saya sepakat ketika influencer tuh.
Sebetulnya bukan orang yang followernya.
Banyak. Misal kayak saya walaupun 260 ribu.
Atau banyak orang yang mungkin ratusan ribu.
Pertanyaannya, apakah ia mampu memberikan
Sebuah dampak elektoral.
Lalu kedua, dan memang tidak kita.
Mungkin jumlah anak milenial sekarang meningkat.
Dan media sosial itu adalah.
Arus informasi utama anak-anak milenial.
Penelitian mengatakan ya dari We Are Social itu.
Anak muda sekarang ya, masyarakat Indonesia.
Menghabiskan 3 jam 23 menit.
Buat bermedia sosial. 2 jam 45 menit.
Untuk menyaksikan televisi.
Artinya dalam konteks itu spending.
Ya, Pantesan pada nggak belajar ya? Nah,
Dan itu menjadi.
Saya pikir ini menjadi positif.
Untuk saat ini dan ke depan ya.
Artinya bagaimana akhirnya.
Media sosial itu dan bagi kami.
Lebih dari sekedar untuk campaign.
Kami itu menjadikan tempat interaksi.
Saya contoh mendengar banyak sekali masukan-masukan.
Dari media sosial ya.
Contoh ada sebelum saya ke Riau.
Saya sudah terima di media sosial saya bahwa.
Teman-teman di sana mengeluh masalah harga kelapa sawit ya.
Ada banyak sekali kemarin.
Minggu ini saya terima informasi ada dari guru honorer.
Ada juga dari.
Masalah terkait PNS dan lain sebagainya.
Itu banyak sekali informasi.
Jadi sebetulnya media sosial itu.
Media sosial itu juga tempat kami menangkap aspirasi.
Berkomunikasi dan memang.
Tidak dipungkiri kami berusaha.
Untuk bagaimana memberikan sebuah edukasi.
Nah, dampak elektoral tadi memang menjadi.
Sebuah salah satu pengaruh ya.
Kalau menurut Kamu pernah ngeblok orang nggak?
Pernah sih, kalau misalnya dia sudah.
Gak bohong ya kalau misalnya dia sudah berbicara.
Hal-hal yang kontennya tuh.
Pelecehan terhadap perempuan yang menurut
Itu layak diblok karena kenapa?
Karena menurut saya orang-orang yang.
Tidak tahu etika berdebat.
Atau etika bermedia sosial.
apalagi melakukan pelecehan terhadap perempuan seperti itu
Ya nggak layak gitu kita berikan ruang.
Nah, tapi kita juga yang tadi kembali ke pertanyaan.
Pembicaraan kita hari ini.
Kita tuh memang juga harus membedakan.
Saya setuju ya dengan apa yang tadi disampaikan oleh Mas Pinky juga.
Kita harus membedakan gitu.
Kalau misalnya ada orang yang.
Punya followers banyak.
Setiap hari misalnya nge-tweet atau share video.

secara terus menerus
Dengan narasi-narasi tertentu.
Kita harus lihat apakah dia buzzer.
Karena kalau buzzer, yang paling penting dari buzzer adalah.
Dia memperbanyak atau.
Memberikan informasi sebanyak-banyaknya.
Menjangkau, meningkatkan awareness atau popularitas ya.
Tapi kalau influencer dia memberikan influence gitu.
Influencer menurut saya juga adalah.
Sosok yang bukan followersnya banyak.
Tapi sosok yang dipercaya.
Yang ketika dia bicara, publik tuh punya kepercayaan.
Punya trust bahwa saya bisa percaya.
Saya bisa memilih orang ini karena sosok ini mengatakan.
Orang ini baik misalnya.
Misalnya kandidat A baik.
Karena memang saya tahu orang yang berbicara ini.
Influencer ini memiliki kredibilitas yang jelas.
Jadi itu harus dibedakan.
Dan yang kedua juga yang perlu kita lihat adalah.
Persoalan saat ini memang media sosial itu.
Tapi ketika kita bicara influencer.
Menurut saya kita harus keluar dari perangkap.
Hanya sekedar media sosial.
Karena bagaimanapun juga.
Media sosial itu di Indonesia ya.
Mungkin kalau di kota, misalnya di Jakarta ya.
Jakarta misalnya penetrasi internet.
Memang Indonesia adalah market yang terus berkembang.
Tapi influencer itu nggak bisa kita reduksi.
Hanya sekedar mereka yang upload foto.
Tapi influencer itu juga bahkan bisa jadi.
Orang-orang yang berada dalam tingkat RT.
Tingkat RW, kecamatan, di desa-desa yang.
Tokoh-tokoh masyarakat yang menurut saya masih memiliki peran.
Yang sangat sentral dalam membentuk.
Opini orang-orang di daerah-daerah.
Di pedesaan sana.
Itu juga harus kita sadari bahwa.
Influencer bukan hanya bergerak di dunia maya.
Tapi influencer juga bergerak di dunia nyata.
Tokoh-tokoh masyarakat yang sekarang ada.
Sampai pernah dalam posisi emosional nggak?
Artinya kan kalau influencer itu kan harusnya kan.
Yang ada di pikiran saya.
Influencer itu adalah man or woman.
Jadi dia punya misi untuk.
Tapi kan interaksi di sosial media itu kan.
Kadang-kadang kan ya.
Seperti itulah ya.
Sampai titik mana kemudian.
Anda mengatakan ini efektif atau tidak efektif.
Pernah nggak emosional dalam nge-tweet pada akhirnya?
Atau beraktivitas di sosial media yang lain.
Sehingga pada akhirnya.
Kadang yang jadi persoalan.
Pada kita ya.
Saya selalu mencoba menghindari ini.
Adalah kadang kita itu hanya ingin.
Memenangkan sebuah argumentasi.
Atau ngotot dengan argumentasi kita.
Kita lupa bahwa yang paling penting itu bukan hanya soal.
Bahwa kita memang harus menyuguhkan argumentasi.
Membantah dengan data dan fakta itu iya.
Tapi yang paling penting adalah.
Memenangkan hati publik begitu.
Jangan sampai karena kita maksa dengan argumentasi kita.
Karena bagaimanapun juga ya Bang Alvito,
Argumentasi itu kan sesuatu yang relatif.
Subjektivitas itu sesuatu yang tidak bisa kita hindari.
Mas Gamal punya perspektifnya sendiri.
Saya juga punya perspektif saya sendiri.
Kita uji argumentasi kita dengan berdebat.
Dan kemudian publik menentukan.
Tapi jika nanti hanya untuk mempertahankan argumentasi kita.
Kemudian menjadi berdebat kusir.
Dan akhirnya menyerang secara personal.
Mungkin di situ adalah titik di mana.
Ngomong-ngomong pernah berdebat nggak?
Sering ya kita ya.
Sebenarnya nggak berdebat.
tapi sebenarnya menarik yang disampaikan samara
Enggak gini deh, pertanyaan saya gini dulu.
Dalam interaksi Anda dengan Samara.
Pernah kita waktu itu discuss.
Bukan debat ya.
Kita diskusi salah satu televisi.
Terus saya sampaikan ke publik.
Walaupun kami punya perbedaan pilihan politik.
Kita punya tujuan yang sama, membangun Indonesia.
Dan satu hal yang tadi menarik saya pikir ya.
Berapa kali saya menggunakan media sosial.
Untuk menjelaskan kepada publik.
Tentang informasi yang mungkin.
Contoh misal pernah saya diskusi dengan.
Sekjen partai ya.
Dari PSI, lalu dengan.
Nasdem dan beberapa partai.
Waktu itu saya sampaikan dalam sebuah acara bahwa.
Penurunan angka kemiskinan ya.
Era sekarang itu paling lambat.
Dibandingkan 2 dekade.
Waktu itu terjadi diskursus yang sangat panas.
Sekali di televisi ya.
Tapi tidak ada momen yang cukup bagi saya.
Untuk menyajikan semua informasi dengan lengkap.
Nah, akhirnya saya gunakan media sosial saya.
Data saya dan sumbernya jelas dari BPS.
Atau contoh mungkin selain tadi masalah itu.
Masalah inflasi ya.
Sering kan pemerintah menyampaikan.
Ini ya rendah, stabil ya.
Tapi begitu kita buka data-data ya.
Ternyata tren dunia juga rendah.
Apakah itulah yang kita sebut sebagai prestasi?
Jadi.
Media sosial itu menjadi tempat yang sangat efektif.
Melakukan pencerdasan sebetulnya kepada masyarakat.
Atas sebuah informasi informasi mungkin yang bisa menjadi sebuah diskursus publik.
Akhirnya publik menyimpulkan apakah informasi yang kita sampaikan valid.
Apakah bersumber dari sumber yang kredibel?
Dan akhirnya dampak dari informasi itu tadi bisa disampaikan.
Apakah dia berpengaruh secara elektoral atau tidak.
Tapi bagi kami seperti saya sepakat ya.
Jangan sampai perdebatan di media sosial itu memecah belah kita.
Jadi sebetulnya kalau influencer itu teredukasi.
Dengan baik-baik di kedua belah pihak ya.
Kita akan menyaksikan sebuah kontestasi politik yang sangat anggun.
Dan lalu di sana juga akan tersaji sebuah proses pelibatan ya masyarakat.
Karena kenapa media sosial itu kuat?
Karena di sana dua arah. Kita bisa terlibat.
Salah nggak orang menganggap bahwa influencer itu sebenarnya nggak lebih dari mercenary aja?
Orang yang mendapatkan keuntungan dari apa yang mereka kerjakan.
Kalau saya sih nggak sepakat karena saya lagi-lagi saya ingin mengkotakkan gitu.
Memberikan garis demarkasi yang jelas antara.
Mungkin kalau kita bicara buzzer, iya.
Mungkin mereka adalah orang yang diberikan asupan informasi.
Dan kemudian mendistribusikan informasi itu lewat media sosial.
Tapi influencer menurut saya, ketika kita bicara influencer.
Justru sebenarnya kandidat atau partai politik itu mendekati influencer.
Karena paham orang ini memiliki influence.
Dan kemudian influencer itu kemudian menentukan apakah dia merasa bahwa.
Visi misi yang dibawa oleh kandidat itu sesuai dengan apa ya, goal atau apa.
Sesuai dengan aspirasi influencer.
Di situ kan ada titik temu gitu, ada mutual benefit di sana.
Jadi saya pikir influencer bukan mercenary.
Tapi dia justru secara aktif menentukan apakah orang ini layak saya dukung atau enggak.
Itulah kenapa dia bisa memberikan influence ke orang-orang di sekitarnya.
Kemudian karena nggak suka sama influencernya, akhirnya memilih yang lain.
Bukan memilih apa namanya calon yang diusung gitu.
Itu mungkin saja terjadi potensi itu. Kita kembali ke istilah spin doctor. Spin doctor itu kan sebenarnya istilah yang tidak terlalu positif ya. Iya. Istilah yang sangat ya ini adalah oportunis.
Kebutuhan akan penyebarluasan informasi untuk mendapatkan keuntungan pribadi. Sejauh mana kemudian itu terlihat? Samara tadi sudah membantahnya, tapi sampai sejauh mana itu terlihat? Dan pertanyaan saya yang selanjutnya adalah begini. Ketika orang sudah punya saluran sendiri,
Mereka nggak butuh patron sebenarnya untuk komunikasi.
Opinion leader dan lain sebagainya.
Karena sebenarnya mereka juga bisa menyampaikan aspirasi mereka sendiri di sosial media.
Sejauh mana kemudian influencer-influencer ini bisa mengubah behavior orang kemudian?
Karena katanya ketika udah masuk ke era Internet of Things ini.
Orang sudah nggak punya suku lagi, nggak punya kepala suku lagi.
Mereka bisa berpindah.
Dari satu pendapat ke pendapat yang lain dengan hitungan jam barangkali gitu.
Iya, spin doctor kan memang semacam sebuah apa ya, saya nggak tahu.
Kalau itu dikatakan sebagai profesi di bidang komunikasi politik, saya nggak tahu.
Tapi fungsi spin doctor itu memang adalah bagaimana mendeskonstruksi gitu, mendisinformasi.
Sesuatu yang memang sudah eksis sebelumnya.
Untuk tujuan-tujuan politiknya.
Jadi bisa saja itu diarahkan sesuatu yang tadinya positif jadi negatif.
Itu memang tujuan-tujuan politiknya untuk persaingan seperti itu ya.
Tapi tujuannya baik gitu kan. Jadi dalam batas-batas tertentu itu ada kode etik yang pasti harus diusung gitu kan.
Jangan sampai diskusi atau komunikasi politiknya itu justru sangat destruktif. Itu nggak benar.
Kemudian saya akan nyambung Samara tadi.
Jadi saya pikir apa namanya di influencer ini itu kalau di dalam konteks komunikasi itu kan yang disebut dengan apa namanya source, sumber gitu kan.
Nah itu kan.
Dia udah jadi sumber ya, bukan messenger.

Karakter-karakternya. Mulai dari kompetensi dia untuk bicara satu isu gitu kan, orang menilai dia.
Kompeten nggak sih kok ngomong gitu kan? Sedangkan yang harus dibawakan tuh isunya banyak, topiknya banyak.
Apa semua menguasai itu seorang influencer gitu kan. Nah, itu permasalahan kompetensi. Kompetensi.
Gitu seperti apa. Di samping aspek fisik gitu kan, dan yang jangan lupa aspek kedekatan.
Proximity-nya. Nah, dalam media sosial itu kan nggak ada. Itu yang bisa muncul emosi. Sifat komunikasinya.
Kan impersonal, bukan interpersonal nih, impersonal. Ada komunikasi tapi tidak melibatkan afeksi.
Segala macam, tidak melibatkan apa namanya empati segala macam, itu bisa meledak emosinya.
Nggak karuan seperti itu. Orang nggak kenal tiba-tiba maki-maki Nah, seperti itu. Itu impersonal. Kalau kita di dalam dunia real, face to face itu kan.
Jelas ada orang di sana, kita harus.
Menghargai orang itu, kemudian kita harus menganggap orang itu sebagai orang gitu kan.
Memanusiakan orang seperti itu kan bagus, interpersonal engagement seperti itu kan bagus.
Tapi di media sosial nggak ada tuh, runtuh semua. Yang ada orang bisa ngomong dengan seleluasanya.
Terus menjadikan seperti itu. Nah, itu akibat dari, ya saya pikir perlu literasi ya untuk.
Perlu ada literasi ya untuk itu ya. Tapi begini deh, Mas Pinky dan Riko juga barangkali.

Ini kan bisa jadi produktif atau bisa jadi kontraproduktif nih kehadiran teman-teman ini. Orang yang tadinya nggak punya pilihan.
Kemudian karena nggak suka sama influencernya akhirnya memilih yang lain, bukan memilih apa namanya calon.
Yang diusung gitu. Itu mungkin saja terjadi potensi itu. Betul. Jadi yang harus kita lihat itu begini.

Yang pertama itu menurut saya itu ada pergeseran sensitivitas ya.
Jadi cara orang berdiskusi dan berdebat sekarang ini range sensitivitasnya seharusnya makin lama itu makin lebar.
Artinya orang makin toleran.
Ya, orang harusnya makin toleran ya dengan gaya bahasa, isi, bahkan membahas isu-isu yang mungkin 5-10 tahun lalu itu tidak Sensitif ya. Sensitif ya.
Tidak mungkin kita bahas, itu yang pertama.
Yang kedua, menurut saya juga ya, dalam konteks ini nih, tadi kita melihat ya, kita harus tahu juga bahwa manusia dalam memilih itu dia adalah manusia, dia bukan robot.
Robot itu artinya robot atau mesin itu semua kalkulasinya itu lengkap.
Saya ambil contoh sederhana begini. Kita mungkin pernah masuk ke dalam satu minimarket, awal dari rumah kita mau beli A, B, C, D, E.
Begitu kita di depan kasir ada barang di situ, ah kita beli aja ini nih.
Itu satu pilihan impulsif yang itu sebenarnya nggak ada di dalam.
Nggak ada di dalam rencana rasional kita.
Makanya kalau kita melihat dulu, saya ingat betul ya, jadi bahwa sisi sisi kemanusiaan ditampilkan oleh influencer ini, itu juga sebenarnya perlu perlu aja.
Cara mereka berargumen seperti menggosip, bahkan misalnya saling apa namanya saling celak begitu ya. Itu dalam batas-batas tertentu itu sebenarnya wajar-wajar aja.
Karena itu menunjukkan memang ya mereka lah manusia.
Saya ambil contoh waktu pemilihan George Bush Junior.
Al Gore itu kurang cerdas apa? Kurang pinter apa?
Bahkan pada masa masa itu kondisi ekonomi lagi bagus bagusnya kan begitu kan.
Tapi dia bisa kalah oleh George Bush.
Nggak karuan suka salah.
Tapi kemudian begini, orang melihat bahwa orang-orang Amerika begitu ya melihat, nah ini kayak gua nih, ini kayak saya ini.
Itu seperti misalnya, bukan yang sekarang ya tentunya ya.
Karena sekarang ini Pak
Jokowi yang sekarang, Pak Jokowi yang tentu dinilai berbeda 5 tahun yang lalu.
Pak Jokowi 5 tahun yang lalu pada saat dia berhadapan dengan Prabowo ronde pertama.
Itu ketika misalnya kita ditanya sisi-sisi merakyat begitu ya.
Apa sih yang dimaksud dengan sisi-sisi merakyat itu?
Artinya dia, Pak Jokowi itu pada saat itu, walaupun mungkin dari sisi orasinya,
Dari sisi pilihan kata-katanya mungkin tidak sebaik begitu ya, sesistematis.
Tapi orang melihat itu ada representasi.
Tapi itu 5 tahun yang lalu.
Apakah sekarang cukup atau tidak melihat Pak Jokowi dari gayanya kan tentu tidak.
Nah, terus kalau melihat bagaimana influencer ini bertingkah pola ya itu sama saja.
Kalau influencer ini kemudian dia, makanya kita lihat ya, Pak Jokowi sendiri juga kan.
Nggak melulu bahas masalah substansi loh.
Karena memang manusia itu pada akhirnya juga nggak melulu mau mikir yang serius-serius.
Dia juga mau mikir yang santai-santai juga kan begitu.
Makanya Pak Jokowi misalnya dia pakai baju bomber, jaket bomber misalnya begitu kan.
Ya, sneakers itu menarik.
Nah, influencer ini juga menampilkan sisi sisi yang sama begitu menurut saya.
Yang membuat orang pada akhirnya berpikir, oh ternyata ini kan bukan hanya produknya.
Tapi orang-orang yang menjual produk ini merepresentasikan produknya atau tidak, kan begitu kan?
Nah, jadi apa yang dilakukan oleh influencer ini tentu akan bisa merugikan atau menguntungkan bagi kandidat.
Saya ambil contoh misalnya begini.
Ini biar dua-duanya sama-sama seimbang ya.
Saya ambil contoh misalnya saya dari 01 dulu.
Misalnya dari 01 itu, misalnya partainya Mbak Tsamara ini getol banget nih misalnya.
Misalnya menolak perda syariat, misalnya begitu ya.
Dan itu kan apa namanya ditolak juga oleh partai partai di sekelilingnya.
Itu tentu sedikit banyak mempengaruhi pemilih yang melihat, loh kok Pak Jokowi ini.
Sepertinya nggak kompak.
Tadinya dia sholat di foto begitu kan.
Nah, ini kok sepertinya nggak match.
Itu pasti ada pengaruhnya.
Atau misalnya untuk 02 misalnya ya kejadian yang paling jelas ya Mbak Ratna Sarumpaet lah kan.
Walaupun itu nggak sengaja.
Kadang-kadang nggak sengaja, tidak diatur dan lain sebagainya.
Tapi kan kita tahu sama tahu bahwa Mbak Ratna ini ya pendukungnya gitu kan.
Nah, itu artinya dua dua ini punya.
punya pengaruh.
Kalau yang satu ini melakukan kesalahan, pasti berpengaruh juga ke apa namanya ke kandidatnya begitu.
Mas Pingki percaya sepakat itu?
Artinya orang harus merepresentasi.
Saya kembali ke konteks influencer nih.
Jadi saya pikir influencer itu harus memahami apa yang dihadapi ya calon pemilih ini.
Itu jangan dipahami secara monolitik.
Maksudnya gini, di sana itu banyak tipologi voters seperti itu.
Jangan nganggap ini homogen.
Jadi tergantung dari tipologi si voter ini.
Nah, strateginya kan beda-beda.
Misalnya untuk yang tradisional misalnya.
Politik identitas itu orang-orang yang ultra tradisional.
Nah, ini bisa ditempuh dengan strategi apa?
Itu berbeda dengan yang voter yang sifatnya rasional.
Rasional itu kan melihat bagaimana platform partai atau platform si calon si kandidat ini.
Dalam hal-hal tertentu.
Dia harus mampu gitu kan untuk bisa menjawab gitu kan kebutuhan kebutuhan publik misalnya.
Jadi secara rasional dia memilih mana yang paling menguntungkan bagi seseorang.
Itu yang rasional kan.
Tapi juga ada yang kritis.
Jadi secara ideologis, kemudian secara platform itu udah satu.
Nggak bisa dirubah lagi.
Nah, kemudian ada yang skeptis ini nih.
Skeptis ini yang perlu justru dimasukkan.
Skeptis ini contohnya mereka-mereka yang
Nah, ini menarik nih.
Jadi influencer itu salah nggak saya menilai kalau influencer itu selama ini kayaknya men-serve orang-orang yang hardcore saja.
Jadi influencer itu salah nggak saya menilai kalau influencer itu selama ini kayaknya men-serve orang-orang yang hardcore saja.
Jadi ceruk ceruk apa namanya floating itu, ceruk apa namanya swinger itu atau namanya undecided voters itu nggak masuk ke situ justru.
Di keempat apa namanya tipologi ini mungkin saja dia swing.
Yang rasional bisa aja pindah pilihannya.
Kalau dilihat, wah platform calon gue kok jelek gitu kan, dia pindah bisa.
Yang satu lagi. Nah, itu yang rasional, pragmatis lah mereka.
Yang tadi yang belum selesai itu adalah yang skeptis ini.
Skeptis ini yang sangat skeptis dengan secara ideologis dan juga secara platform.
Nah, ini yang biasanya orang sebut sebagai golput itu.
Nah, ini justru yang harus diintervensi nih.
Supaya mereka jangan golput.
Bukan meresonansi ide kepada pendukung yang sebenarnya nggak diapa-apain juga mendukung.
Berapa sih kalau
Hasil median yang hardcore itu istilahnya sekarang Pak Jokowi ada berapa?
Sebenarnya kalau kita lihat itu hampir sama.
Jadi dari masing-masing.
Jadi kurang lebih ya sepertiga lah ya.
Kasarnya itu sepertiga dari pemilih itu hardcore.
Jadi artinya mau Anda kasih data apa aja itu dia nggak akan ada gunanya.
Kalau dia pemilihnya 02, pokoknya nih 01 ngomong apa salah aja.
Kalau dia pemilihnya 01.
Mau 02 kayak gimana deh, salah aja ini.
Itu kan begitu.
Nah, jadi itu yang harus di entertain memang.
Yang harus di entertain oleh para influencer ini itu adalah sebenarnya tadi itu satu.
Orang-orang yang belum menentukan sikap.
Nah, orang-orang menentukan sikap ini pertanyaannya, dia mau didekati pakai penjelasan visi misi kah?
Atau dia mendekati dengan cara dia menyerangkah?
Atau dia mendekati dengan cara style kah?
Nah itu kan harus mereka lihat ini.
Nah, kalau saya melihat ini.
Ini kadang-kadang inilah memang tarikan dari pertarungan ini ya.
Pertarungan di dunia maya ini mau nggak mau tuh kadang-kadang karena terlalu sering hebohnya begitu ya.
Itu adu argumentasi itu tadi itu sering lebih kepada ke arah mengentertain hardcore tadi itu.
Sementara yang apa tuh namanya yang undecided ini atau mereka yang berubah itu kadang-kadang mungkin itu belum masuk sampai ke sana begitu.
Mbak Samara dan Mas Gamal ini.
Sama-sama sepakat bahwa akan mengedepankan cara-cara yang santun, cara-cara yang beradab lah dalam tanda kutip.
Tapi kan kita nggak menutup mata ya bahwa di kedua belah pihak nasty message itu sampai gitu loh ke publik.
Nah, kalau dua-duanya nggak mengaku melakukan itu, berarti kan ada pihak pihak lain nih yang pro terhadap Jokowi dan pro terhadap Prabowo.
Seperti misalnya pertanyaan saya gini.
Anda pernah nggak cerita soal kelainan pada tubuhnya Pak Prabowo gitu misalnya, bicara soal itu?
Enggak ya, saya pikir nggak relevan juga.
Nggak relevan. Oke. Mas Gamal pernah bicara soal Pak Jokowi keturunan PKI dan lain sebagainya? Enggak.
Ya, saya akan jawab. Jadi saya sama sekali tidak pernah ya masuk ke menyerang secara personal.
Nah, pertanyaan saya begini, hal seperti itu kan kita dengar di sosial media setiap hari.
Itu siapa yang melakukan?
nah itu ya
Dan apa yang akan dilakukan oleh influencer yang punya kredibilitas, punya kompetensi, punya integritas seperti Anda berdua ini.
Mungkin siapa dulu?
Jadi pertama begini, saya sepakat karakter pemilih itu macam-macam.
Ada pemilih rasional, ada pemilih itu yang emosional, ada pemilih yang faith ya mungkin berdasarkan keyakinan ya.
Ada juga pemilih itu yang mungkin dia di luar rasional, bukan dia bukan rasional, bukan emosional, dan dia mungkin bukan fit juga.
Artinya, nah pada konteks karakter karakter pemilih yang berbeda ini saya pikir ada efektivitas yang berbeda.
Tapi saya sepakat dengan tadi dan sangat meyakini begini.
Jadi kalau kita lihat bukunya How to Influence People ya and How to Win Friends and Lose Delegate Energy itu kan Abraham Lincoln itu termasuk presiden yang sangat berpengaruh karena dia sangat santun sekali.
Artinya hipotesa saya sampai hari ini yang saya terapkan dan saya yakini itu berdampak.
Influence akan berpengaruh ketika tiga hal.
Satu, dia punya integritas.
Kredibilitas, ya, kapasitas yang itu mampu dipercaya oleh publik.
Artinya lewat track record, rekam jejak sebelumnya, lalu mungkin kontribusi dan lain sebagainya.
Dan yang kedua itu soal pesan.
Jadi kemampuan ia memberikan sebuah narasi.
Contoh begini, ternyata kalau dari data-data yang saya pelajari, banyak pemilih itu tidak lihat program kerja dan visi misi.
Tapi lebih sehat masalah karakter, citra dari calon.
Akhirnya ketika saya ketemu Pak Prabowo waktu itu, saya 2 hari ya, 2 malam saya diskusi sama Pak Prabowo.
Saya ternyata menemukan sebuah karakter yang selama ini tidak orang lihat.
Sebuah sisi lain dari Pak Prabowo.
Jadi beliau mengatakan waktu itu, saya masih ingat betul sampai sekarang.
Beliau mengatakan jika saya sudah mengembalikan ya hak hak warga negara Indonesia.
Jika saya sudah mengembalikan aset-aset warga negara Indonesia.
Lalu Tuhan memanggil saya akan pergi dengan tenang.
Di situ kan ada sebuah narasi yang begitu penuh kesejukan.
Disampaikan oleh seorang leader.
Nah, di situ saya sampaikan, bahkan di media sosial saya menghimbau relawan.
Saya menghimbau relawan untuk meluruskan niat ya.
Bahwa tetaplah menjadi pejalan dalam jalan-jalan kebaikan, saya bilang.
Jadi jangan sampai kita buktikan bahwa dengan politik pun kita tetap bisa mengamalkan sebuah nilai-nilai kebaikan itu.
Dan termasuk saya masuk ke hal-hal yang sifatnya niat kadang-kadang.
Jadi minta relawan meluruskan niat ya.
Jangan sampai berpolitik karena kekuasaan dan faktor-faktor yang lainnya.
Bahkan sekarang kami mengembangkan sebuah kampanye dua kebaikan.
Itu kami menghimbau relawan-relawan kami untuk melakukan dua kebaikan setiap hari ya.
Minimal 2 menit dengan dua tangannya.
Jadi sebetulnya media sosial itu sangat berdampak sekali pada hal yang seperti itu.
Sehingga tadi dampak-dampak elektoral yang mungkin diharapkan dari influence itu bisa menyasar segmen tengah.
Dan sampai hari ini saya jujur hampir tidak pernah merespon terkait isu-isu yang bergulir ya.
Mulai dari mungkin diksi-diksi yang kemarin ya.
Tambang Boyolali, terus politik kebodohan.
Iya, semua saya tidak, karena saya berpikir begini.
Sudah ada yang merespon dari influencer yang lain.
Kalau misalnya sebenarnya kita tuh dalam pemilu kali ini ya.
Saya pikir saya jadi teringat salah satu kata filsuf di Amerika namanya Jason Brennan.
Brennan tuh punya buku tentang demokrasi.
Dia katakan sebenarnya pemilih saat ini itu terbagi menjadi tiga.
Dia kategorikan namanya Hobbits, Hooligans, dan Vulcans.
Saya pikir ini betul sekali.
Hobbits itu adalah orang-orang yang apatis sekali dengan politik.
hooligans adalah orang yang sangat fanatik terhadap pilihan politiknya
Dan Vulcans adalah orang-orang pemilih rasional yang tadi disebutkan.
Dan ini sekarang terjadi.
Jadi ada orang-orang yang apatis, undecided voters.
Yang mereka merasa bahwa pemilu dan kandidat sama sekali tidak mewakili mereka.
Tapi juga ada orang-orang yang merasa bahwa pilihan politik mereka yang terbaik.
Dan bahkan mungkin mereka rela mati demi pilihan politik mereka itu gitu.
Kita lihat banyak sekali diskusi-diskusi dan perdebatan yang sangat panas di saat ini.
Dan orang-orang yang menganggap bahwa apa visi misi kamu sehingga saya harus memilih.
Jadi ini yang terjadi saat ini.
Tapi balik ke pertanyaan kepada Bang Alvito tadi.
Siapa sebenarnya yang membuat konten-konten yang justru akhirnya memanaskan situasi gitu?
Nah, menurut saya memang inilah salah satu persoalan media sosial.
Yang kita nggak bisa pungkiri kalau di zaman dulu, Mas Alvito.
Membuat konten itu misalnya media.
Sekarang dengan adanya media sosial, sebuah platform wadah untuk kita semua.
Setiap manusia adalah pembuat konten.
Dia bisa menciptakan konten apa pun.
Dan karena setiap orang adalah pembuat konten.
Kalau misalnya kita kembali lagi tadi.
Orang-orang yang fanatik terhadap pilihan politiknya kita juga nggak bisa melarang.
Atau misalnya mengatakan jangan membuat konten seperti itu.
mungkin kita bisa mengatakan
Tapi apakah mereka menuruti atau menaati instruksi kita?
Ya kita nggak tahu.
Tapi yang paling penting saya kira saya setuju.
Yang paling penting adalah bagaimana kandidat, bagaimana orang-orang di dalam tim kampanye nasional.
Secara serius dan secara tegas.
Ketika ada upaya untuk menjelek-jelekan salah satu pihak.
Dengan narasi-narasi yang bisa dikatakan murahan gitu.
Mendiskreditkan dengan serangan personal atau fitnah atau kebohongan.
Ya, kandidat dan influencer harus secara tegas mengatakan bahwa itu salah dan tidak boleh dilakukan.
Jadi kita juga harus ingat ya bahwa pemilu.
Samara akan indah sekali kalau misalnya.
Ini ya ini pemikiran utopis saya ya.
Akan indah sekali kalau misalnya cerita soal keburukan Pak Prabowo misalnya.
Atau keburukan Pak Jokowi.
Orang pertama yang mengatakan nggak perlu ngomong seperti itu.
Nggak perlu mengomentari hal seperti itu adalah influencer yang berseberangan.
Saya kira justru itu betul ya.
Kalau misalnya kita ingat pada pemilu tahun 2008 di Amerika ya.
Terlepas dari apa pun persoalan dengan John McCain ya.
Saya kira ini ada satu momen yang kita harus apresiasi McCain.
Pernah ada seorang ibu-ibu yang datang ke McCain dan mengatakan bahwa.
Iya, Obama adalah sosok.
Obama orang Arab dan lain sebagainya.
Mekin katakan, no, dia adalah keluarga baik.
Kita hanya punya perbedaan pendapat gitu.
Kita hanya perbedaan cara membangun misalnya.
Dan saya pikir itu yang memang harus sekarang kita bangun.
Budaya-budaya seperti itu.
Bahwa fokus saja pada perdebatan yang sangat substansial.
Dan jangan fokus pada serangan personal.
Karena lagi-lagi kalau serangan itu personal.
Di bawah pun juga tidak akan sejuk gitu.
Perdebatannya tidak substantif.
Dan kita semua juga tidak akan mendapatkan apa pun gitu.
Dan yang juga gak kalah penting ya.
Mungkin influencer misalnya seperti saya dan Mas Gamal.
Itu penting memang untuk menunjukkan.
Kepada publik bahwa berbeda bukan berarti bermusuhan.
Misalnya kayak beberapa waktu lalu.
Saya sering sekali mengupload foto-foto.
Misalnya dengan jurubicara dari tim Badan Pemenangan Nasional.
Seperti Mbak Rahayu Saraswati atau Faldo Maldini.
Untuk menunjukkan bahwa saya dan mereka berbeda pendapat.
Dan saya mungkin tidak menganggap bahwa banyak sekali.
Kesalahan-kesalahan berpikir atau kesalahan-kesalahan program.
Dari Pak Prabowo Sandi.
Tapi bukan berarti kemudian kita jadi bertengkar.
Dan kemudian jadi bermusuhan karena perbedaan itu.
Yang kita harapkan adalah.
Bagaimana kemudian influencer ini bisa memberikan.
Penyejuk dan pencerahan kepada kita.
Karena ya seperti Pak Pinky bilang tadi.
Isu itu dikembangkan sedemikian rupa.
Sehingga kita nggak tahu mana yang benar.
Mana yang salah.
sampai suatu ketika barangkali di dua ribu dua puluh
Kita punya filter agenda setting personal gitu ya.
Kalau selama ini diterapkan di ruang redaksi.
Sekarang personal-personalnya punya alat.
Untuk menyaring mana yang benar, mana yang salah.
Sehingga kita bisa menentukan pilihan kita.
Iya, saya pikir manajemen isu itu penting.
Bagi setiap kubu lah.
Jadi untuk menentukan isu apa yang sebetulnya dibutuhkan.
Diperlukan dan sebagainya.
Itu yang saya kira yang menyejukkan gitu.
Cara berpolitik yang menyejukkan.
Jadi kita butuh itu.
Jadi setiap kubu misalnya.
Dia mengidentifikasi apa yang sekarang menjadi isu penting.
Untuk menanamkan di benak setiap individu.
Itu harus ada.
Setiap individu ya, bukan individu yang pro sama barisannya saja.
Setiap individu.
Seperti itu kan lebih demokratis berarti kan.
Jadi orang memilih secara rasional.
Mana yang bagus buat dia, gitu kan.
Mana isu-isu atau mana program-program atau policy yang ditawarkan seperti itu.
Gimmick politik itu penting gitu kan.
Untuk kita semua.
Kalau saya mungkin agak berbeda sedikit ya.
Jadi begini, bukan karena latar belakang dulu pernah jadi demonstran.
Kita harus ingat bahwa yang kita pilih ini adalah satu orang yang akan.
Ya, satu pasang, maksudnya orang yang ada di sana.
Itu dia akan menanggung beban bertanggung jawab terhadap lebih dari 200 juta manusia.
Sehingga proses mengkuliti si kandidat ini yang dilakukan secara serius.
Bukan hanya pikirannya.
Tapi juga integritas dia sebagai manusia.
Menurut saya itu wajar-wajar aja dilakukan.
Cuma kan memang pertanyaan dan diskusi kita adalah mana nih batasnya.
Batasnya itu ada di mana?
Serangan kepada pribadi ini harus sedang dicari ini pola batas itu di mana.
Kayak saya ambil contoh begini.
Ada karakter yang sifatnya itu pribadi.
Tapi karena dia itu sebagai pemimpin.
Itu memang harus dikuliti.
Seperti misalnya, ini orang jujur atau tukang bohong.
itu kan harus dilihat

Lihat kan, bagaimana nih track recordnya segala macam. Apakah itu pribadi? Tentu itu pribadi dong.
Tapi kan kita akan mempercayakan diri kita.
Juta manusia kepada orang ini.
Jadi sesuatu yang sifatnya pribadi itu wajar.
Atau misalnya ini orang bisa tegas.

Jadi orang mengatakan bahwa ini orang tegas.
Atau ini orang mohon maaf misalnya kelemar-kelemar.

Kemudian buatlah meme apa segala macam itu ya.
Saling bertarung. Menurut saya itu dalam batas wajar. Kenapa?
saling bertarung menurut saya itu dalam batas wajar kenapa
karena dia ini nanti akan satu orang yang penting
Misalnya dia bernegosiasi dengan negara-negara superpower.
Dia bernegosiasi dengan negara-negara tetangga.
Bernegosiasi dengan negara-negara yang mungkin punya persenjataan lebih hebat daripada kita.
Nah, kan kita mau menitipkan nasib kita ke dia.
Sehingga batas batas sifat sifat pribadi menurut saya.
Yang itu punya konteksnya dengan tanggung jawab publik.
Kalau menurut saya begitu ya.
Mungkin sensitif atau tidak orang bisa beda.

Ciri media sosial memang seperti itu.
Jadi siapa pun bisa mengungkapkan dengan cara yang masing-masing.
Terima kasih, Bapak-bapak.
Ibu, terima kasih atas waktunya.
Dan sampai di sini pertemuan kita di AFD Now.
Mudah-mudahan kita semakin cerdas untuk mengkonsumsi dan juga memproduksi konten di sosial media.
Kita akan jumpa lagi minggu depan dengan narasumber dan topik lainnya.